Ini kan mau Lebaran.
Semua TKW pada pulang.
Begitu juga kamu.
Dititipkan dulu di Cibarengkok.
Seminggu atau 2 minggu.
Iya, Pak Ustadz.
Kamu lagi moto apaan sih, Tut?
Kok gambarnya lebih bagus di sini daripada aslinya tuh?
Kan aku pakai Advan Jiwa.
Yang punya smart kamera dengan lensa premium.
Dari produsen lensa terbaik di dunia.
Gambarnya jadi lebih terang, lebih jelas.
Sama warnanya tuh jadi lebih cerah ya, Tut.
Apa tadi tuh?
Gak usah dibahas, Mams.
Ntar aku pusing.
Kenapa digoyang-goyang sih tuh?
Mama jadi pusing.
Teknologi canggih, Moms.
Udah tut ah.
Kamu mau ke rumah papa kamu?
Emangnya boleh, Mam?
Moms gak marah.
Mams gak sedih?
Udah, gak usah diterusin omongan omongan aneh kamu itu.
Kalau mau berangkat, berangkat sekarang.
Biar pulangnya gak kemaleman.
Aku janji aku nggak pulang.

Nanti aku buka puasa bareng sama mama.
Tahu nggak?
Kalau mama juga sayang sama kamu.
Makanya mama gak mau liat Entut sedih.
Ya udah sana pergi.
Pokoknya mau siap-siap dulu yuk.
Nanti kalau kamu pergi.
Kamu kunci pintunya.
Taruh di tempat seperti biasa.
Sekarang Mama mau ke rumahnya Entin dulu.
Mau lihat bayi.
sampai jumpa lagi
Waalaikumsalam.
Bye, Moms.
Ini adalah golden boy lain dari desa lain.
Ada banyak calon pemimpin masa depan.
Ini Mulyadi pasti terlibat. Eh, saya tahu kamu cemburu kan? Jangan bawa-bawa masalah pribadi.
Dong. Kan dasar pedut kamu ya. Negatif thinking terus. Ini teh nggak ada urusannya sama cemburu.
Nggak ada hubungannya. Nih, cuma Mulyadi dari orang luar Ciraos yang tahu bahwa Entin nggak.
Punya keluarga, bahwa Entin nggak punya anak. Bisa jadi bayi itu anaknya Mulyadi dengan pacarnya.
Hasil hubungan gelap. Ih, masih pagi, Ceng. Kamu sudah gosip, nanti batal puasa kamu. Ih.
Kalau malam mah gelap atuh Kum. Ini memang masih pagi. Bener tuh. Berarti.
Gosipnya habis maghrib aja, Kum. Apa sih kamu dong? Ah. Ya.
Ayo. Pengen gendong. Gendong Entin? Astagfirullah, itu mah nggak boleh, Kum, batal. Gendong bayinya, Doi.
Oh, Kamu kenapa sih dari tadi pukul-pukul pundak saya terus? Ya kirain kamu mau gendong Entin, makanya saya
Pukul, nggak boleh, Kum. Yang mau gendong Entin tuh Aceng, bukan Akum. Ayo, udah, Ceng. Yuk, pengen mandiin, pengen.
Si Aceng nih, kira suruh mandiin bayi nggak mau, mandiin Entin cepet banget. Kamu kenapa nggak ikut sama
Akum. Kalau saya ikut mereka, yang nemenin kamu siapa? Amit amit, saya ditemenin sama kamu, mendingan saya.
Pergi. Terus masa saya sendirian? Saya kan sayang sama kamu, Ceng. Ah, Ceng, tunggu atuh.
Tidak ada yang tahu siapa orang tua kamu. Saya laporkan kehadiran kamu kepada yang berwenang.
Tapi tidak ada yang datang menjemput untuk mengambil kamu. Kamu lalu diurus sama Endun.
Ndun menikah, kamu ditinggalkan.
Setelah itu kamu diurus sama Eros.
Begitu Eros punya cucu Dede, kamu kurang keurus.
Setelah itu kamu tinggal bersama saya.
Kemudian seperti yang kamu ketahui, kamu diurus oleh semua orang di Cibarengkok.
Kira-kira orang tua cuy teh siapa, Pak Ustadz?
Kemungkinan besar TKW dari desa lain, kecamatan lain.
Pulang membawa anak, tapi keluarga tidak mau menerima.
Akhirnya disimpan di Cibarengkok.
Sama seperti bayi yang ditinggalkan di rumah Entin.
Kemungkinan besar itu bayi yang dibawa TKW dari luar.
Ini kan mau Lebaran. Semua TKW pada pulang.
Begitu juga kamu dititipkan dulu di Cibarengkok.
Seminggu atau 2 minggu sebelum Lebaran.
Wah, udah pada kumpul.
Kalau gitu sekarang kita bisa ke panti asuhan ya.
Tapi barang-barangnya belum dicatat sama Teh Popon, Bu Guru.
Pon, kamu itu di sini bertugas untuk mengurus semua keperluan taman bacaan.
Selama kamu ada di sini, kamu itu harus mendahulukan kepentingan anak-anak.
Baru kepentingan kamu.
Iya, Bu Guru.
Saya nggak mau lihat lagi ya kejadian seperti ini.
Ya, siap, Bu.
Nih, taruh susu dulu.
Tuh ya, tutup.
Nah, susu kasih air panas ya.
Jangan terlalu banyak airnya.
Supaya susunya larut.
Kalau dikocok ya.
Tuh kan, lihat tuh.
Masuk aja, Ce.

Kasih, kasih, kasih. Tuh, tuh, tuh, tuh. Aduh, ini.
Waduh, minumnya sampai begitu.
Udah lama gak gendong bayi, Mak.
Jadi inget Ucuy ya.